Ya udah, 6.000 nggak apa-apa.
Bensinnya nggak dijual.
Motornya tukar sama bajaj ya.
Itu.
Saya itu, motor saya itu. Muter, Bang. Itu Suparman bukan? Iya, kenal. Kan saya tahu namanya.
Ikut saya ke kantor polisi.
Yang pakai motor. Yang pakai bajai? Nguber yang pakai motor. Ke mana? Nggak tahu, saya nggak.
Bajai. Nih. Masa 5.000? Masa 10.000? Masa 15.000? Jangan masa-masa terus dong.
Terima kasih ya.
Kok nggak ditangkep?
Dia takut sama saya.
Larinya udah kayak mobil balap.
Sekarang motor saya udah nggak bisa wus nih.
Jadi pom bensin.
Maksud saya pom bensinnya di mana?
Kalau mau beli bensin di mana?
Maksud saya pom bensinnya di mana?
Nggak tahu, saya belum pernah ngukur.
Kamu dengar sendiri kan?
Kata tukang warung itu.
Pom bensinnya di sana.
Kalau mau beli bensin di tukang eceran.
Deketnya berapa kilo?
Belum pernah ngukur ya?
Kamu dengar sendiri kan?
Kalau mau beli bensin eceran.
Sana beli bensin.
Masa abang tega lihat perempuan dorong-dorong motor sendiri ke tempat bensin?
Sekarang saya mau tanya.
Kenapa saya yang beli bensin?
Ngalengan apa enggak?
Abang yang salah.
Salah.

Iya nggak, Ce?
Kenapa kamu gak ngebela saya?
Berarti abang lebih salah lagi.
Jadi soal beli bensin.
Gitu ya, Lis?
Abang yang mau beli bensin.
Kita nunggunya di warung aja.
Yuk.
Haus nggak? Iya.
Mau minum nggak? Ya iyalah.
Tukang bensin eceran di mana ya? Terus aja.
Udah deket? Masih jauh.
Tadi katanya deket. Kata siapa? Bang warung.
Berarti orang itu asalnya dari kampung.
Biar ngelewatin dua gunung, tetap aja dia bilang dekat.
Bayar. Kok saya yang disuruh bayar?
Kan Tante. Ce.
Bajainya dibawa kabur.
Berapa liter, Bang?
Itu harga di pom bensin.
Mendingan beli di pom bensin.
Ya udah, beli di pom bensin aja.
Yaudah, 6.000 nggak apa-apa.
Bensinnya nggak dijual.
j erklara yang teknik kamu already
Minggir. Minggir.
anggu pokoknya lain lain